Waspadalah peredaran obat dan suplemen palsu yang tidak memiliki izin edar.
Polisi menyita puluhan ribu obat tanpa izin edar dan suplemen palsu yang dijual bebas di sejumlah toko.
Baik yang online ataupun offline dengan harga yang lebih murah.
Ribu obat tanpa izin edar dan suplemen palsu ini disita oleh polisi dari 9 lokasi terpisah.
Seperti di Jakarta, Serang, hingga Banten.
Obat yang disita terdiri dari jenis obat cair atau sirup untuk penyakit asma, obat keras, dan obat salep.
Obat-obatan itu dikemas semirip mungkin dengan obat yang asli.
Nilai keseluruhannya mencapai lebih dari 130 miliar rupiah.
Petugas juga menangkap 5 orang tersangka. Mereka memperjualbelikan obat melalui toko daring maupun secara langsung dengan harga murah.
Dari hasil pemeriksaan laboratorium, obat dan suplemen palsu ini dapat membahayakan ginjal, hati, bahkan bisa menyebabkan kematian.

Beredar ada 76.695 obat palsu dengan berbagai.
Merek. Dan yang ketiga adalah Ventolin Inhaler. Ada
350 piece. Mereka melakukan kegiatan ini hasil.

Bulan Mei 2023 yang diduga nilai barang.
dari hasil pemeriksaan laboratorium obat dan suplemen palsu ini dapat membahayakan ginjal hati bahan bahan sabtu rgb suplemen palsu ini bisa membahayakan ginjal
dari hasil pemeriksaan laboratorium obat dan suplemen palsu ini dapat membahayakan ginjal hati bahan bahan sabtu rgb suplemen palsu ini bisa mendampingi gergen

Obat-obat ini belum memiliki izin edar dari Badan POM.
Sehingga belum pernah dilakukan penelaahan secara mutunya bagaimana.
Jadi obat ini memang belum pernah dikeluarkan izin edarnya dari Badan POM.